Tante atau Randy?
Ada yang mau ditambah lagi?
Oh, kalau saya cukup.
Saya juga enggak.
Saya sudah kenyang.
Kalau saya terkesan mendesak.
Untuk bertemu dengan kamu, Ren.
Sebenarnya niat saya untuk bertemu kamu.
Ada apa lagi ini?
Kok papanya Mbak Jen?
Tiba-tiba kelihatan serius banget.
Kenapa anak saya Jennifer?
Dan memilih kamu, Randy.
Oleh karena itu.
Hubungan kamu dengan Jennifer.
kamu sudah putuskan
Walah Ren.
Selama ini.
Gak ada hubungannya.
Sama Mbak Jen.
Ternyata kamu itu.
Belum dapat restu toh?
Waktu itu pernah.
Kamu mengantar seorang perempuan.
Kok Om bisa tahu ya?
Perempuan itu adalah.